Ya, akhirnya wahana anak seperti yang satu ini sudah bisa dinikmati oleh anak-anak di bawah usia 12 tahun.
Hal ini karena pemerintah sudah membuka kembali PPKM level 2 di wilayah Jabodetabek.
Artinya wahana permainan anak di dalam pusat perbelanjaan sudah boleh dibuka.
namun ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi oleh keluarga yang membawa anak anak mereka
Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan telah mengumumkan sejumlah syarat bagi para pengelola bisnis wahana permainan anak dalam mal.
Di antaranya harus mencatat alamat dan nomor telepon orang tua anak agar memudahkan proses penelusuran atau tracing.
Selain itu, protokol kesehatan seperti menyediakan hand sanitizer dan memakai masker wajib dipenuhi keluarga.

Para orang tua mengaku senang karena dapat kembali mengajak anak mereka bermain keluar rumah.
Mungkin setelah adanya peraturan dari pemerintah memperbolehkan anak kecil datang ke mall, ya saya cukup senang sih.
Jadi saya bisa bawa anak kecil saya ke tempat bermain ya khususnya ya.
Tapi paling itu aja, dari mall ke tempat bermain udah pulang lagi.
Senang ya rasanya ya, cuma ya ada rasa khawatirnya juga gitu.
Tapi alhamdulillah bisa main lagi ke sini, ke mana-mana udah boleh.
Ya, asal protokol kesehatan aja.
Perpanjangan PPKM Jawa Bali berlaku selama 2 pekan.
Sejak 19 Oktober sampai 2 November 2020.
Selain wahana permainan, anak di bawah usia 12 tahun juga diperbolehkan masuk bioskop di kabupaten kota dengan status PPKM level 2 dan 1. Putri Demes, Andra Anhar,